Ketua Bidang Kehormatan DPP PDI Perjuangan Komarudin Watubun menegaskan,
Presiden Jokowi dan Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka sudah bukan kader PDIP.
Komarudin bilang Jokowi sudah bukan kader PDIP karena sudah mendukung pasangan Prabowo Gibran di Pilpres 2024.
Demikian juga dengan Gibran yang sudah tidak lagi menjadi kader PDIP sejak memutuskan maju sebagai calon wakil presiden.
Membela pernyataan Sekjen PDIP Hasto Kristiyanto, Komarudin mengingatkan Gibran agar tidak berbohong.
Karena menyatakan ingin tetap berada di PDIP, tapi ternyata maju Pilpres.
ketua bidang kehormatan dpp pdip berkata